Mas Dio, di sini panas ya. Panas. Fatimah.
Kenapa bisa kacau balau macam ini, Cak Samin?
Fatimah. Soraya, kakak kamu. Kenapa Kak Fatima? Kenapa kakak saya, Pak Salim? Ada apa dengan
Kakak kalian dan Pak Samin diarak warga kampung ke kubur.
Ada-ada aja sih.
Kok tadi saya lihat ada rame rame di situ?
Itu bos aku, Cak Samin, Bu.
Mau dibawa ke kelurahan, Bu.
Tenang dulu, saudara-saudara.
Dasar pencina lo ya. Ayo udah perhatiin dari awal dia datang kampung ini, dia tuh cewek kagak bener. Dasar cewek bohong.
Kita dengar.
Penjelasan pelaku.
Fatimah yang narik angkot itu maksud abang?
Gitu, dia naik angkot.
Dorong kalau lagi mabuk.
Iya, Bu.
Samin juga kasihan, Bu.
Setelah saya pulang, tiba-tiba di kamar saya ada Pak Sangit.
Saya ada maksud apa?
Orang saya ke situ disuruh sama ibu.
Saya robot.
Mau coba-coba saya namanya.
Udah ada buktinya.
Pada kagak ngaku lagi.
Mana ada maling aku? Penjara.
Betul.
Cakep.
Tapi
Benar kamu.
Pak.
Saya.
Karena itu.
Bisa ini.
Fatimah.
Dia begitu.
Dalam satu.
Beneran Pak Lurah.
Ayah nyaksiin.
Sendiri nih, ayo perhatiin.
Dari semenjak nih buaya nih.
Datang terus.

Berdua-duaan aja di kamar. Makanya ayo panggil semua warga.
Kagak ada apa-apa. Beneran.
Fatimah kan? Apakah Fatimah kenal dengan bapak ini?
Dan apa hubungan mereka?
Pak, kalau setahu saya sih mereka tuh pacaran.
Tapi saya yakin kok Fatimah itu tidak bersalah.
Ibu yakin Cak Sami tak bersalah, Bu. Cuma keriting saja rambutnya.
Ya udah, kita ke sana.
Udah berjam-jam di kamar. Itu namanya apa kalau bukan Cina?
Saya baru saja ketemu dengan Nak Fatima. Dia baru pulang narik angkot.
Jadi nggak mungkin lah kalau dia sudah berjam-jam di kamar dengan cowok ini.
namun itu sudah
Nang ita sude. Bapak, jangan percaya.
Itu kalau bapak kagak percaya, tanya ke Serli.
Apakah ada warga yang bersedia memberi kesaksian?
Sekarang ah. Coba lagi.
Ini warung nggak ada.
Nah, karena tidak ada bukti, maka saya nyatakan Fatimah tidak bersalah.
Kakak nggak apa-apa, Kak? Ya ampun.
Apaan sih? Orang cuma batuk.
Doang. Udah kayak aja santai deh. Lagian.
Fatima juga nggak usah cari perhatian deh, Kak. Di sini tuh nggak.
Kok ada sih? Allah, baru aku.
Bilang hobi banget sih cari sensasi Kak Fatima.
Kak.
Segala sih itu orang. Mau makan apa kita?
Malah enak-enakan tidur-tiduran.
Di rumah sakit.
Gue lagi butuh nih, penting.
Lo sabar bentar ya.
Urusan gue masih belum selesai nih.
Sekarang juga gue lagi butuh sama itu kamera.
Gue boleh pakai sampai urusan gue selesai.
Nah, sekarang masalahnya.
Urusan gue belum selesai.
Lagian kan lo juga udah gue beliin baju. Tenang aja, kenapa sih? Halah, apa jangan-jangan kamera
Gue lo jual lagi buat traktir gue kemarin. Heh, sembarangan aja lo ngomong, enak aja bang.
Lo pikir gue gak punya duit apa? Ya udah, belinya sekarang susah amat.
Heh, denger ya, jangankan di Gcam kamera lo yang kampungan itu, lo juga bisa.
Panas tau nggak panas.
Makanya Bu, Pak Dewo kami pindahkan.
Pusing nih, gue pengen cari kerjaan.
Kerja yang kayak gimana gitu?
Gue sih pengennya jadi artis, jadi penyanyi kek.
Atau ya kalau ada tawaran main sinetron gue juga mau aja.
Ya duitnya kan sama-sama banyak tuh.
Pokoknya yang penting gue bisa tajir lagi.
Nanti tak kenali sama bosnya band yang biasa manggung di kafe-kafe.
Ih, kalau nyanyi di kafe sih.
Kenapa? Kan penghasilannya lumayan.
Ya bukan masalah penghasilannya.
Emang ada kerjaan lain?
Ya ada, tapi yang bisa nyong kasih ya cuma satu itu aja.
Pokoknya gue mesti sabar demi duit.
Ya udah deh, Ton, nggak apa-apa. Gue mau.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Menantu saya harus dirawat di ruangan VIP.
Saya kan sudah bilang uang VIP-nya penuh.
Ada ruang VIP yang kosong, saya akan beritahu Ibu.
Alah, kamu itu cuma janji aja tau gak?
Kamu tahu, masa gak ada satupun juga ruangan VIP yang kosong?
Selamat siang, Bos.
Kak Fatima.
Udah nyiapin ruangan VIP buat Mas.
Ya, supaya Mas Dewo lebih nyaman.

kenapa lu tak mau ngapain jepang
dia sama mama udah nyiapin ruangan vip buat mas dewa
tapi sayangnya penuh
ya supaya mas dewa lebih nyaman
kita pindah rumah sakit aja ya
Di miss call aja, Mbak. Sini.
0813.
Tolong banget.
Mbak.
Penjara penuh dong.
Maling mana mungkin teriak maling.
Kamu pasti kakaknya.
Tuh, tuh, kakaknya tuh.
Ajarin dong adiknya.
Atas perlakuan adik saya.
Eh, Satinah.
Kalau memang dasarnya keluarga kamu itu udah melarat.
Ya melarat aja.
Jangan sok mau jadi orang kaya.
Ruang VIP ada yang kosong.
Apa Dewa jadi pindah?
Jadi, sus.
Mari kita urus administrasinya sekarang ya.
Kita pindah yuk.
Di sini.
Bukan kelasnya Mas Dewo.
Lagian di sini ada maling.
Lagi.
kita kan udah pindah kamar
Baru bagus kamarnya.
Fatimah, kenapa kamu gak mengerti perasaan aku?
Aku tulus sayang sama kamu.
Mas, kenapa kok belum di pintu sih, Mas?